Aliran Kali Sunter di kawasan Cipinang Melayu, Jakarta Timur pada Minggu malam meluap hingga memasuki jalan permukiman dengan ketinggian 30 sampai 50 cm.
Jembatan penghubung yang bisa dilalui sepeda motor juga ditutup sementara karena derasnya air.
Penyedotan banjir dilakukan petugas Gulkarmat lantaran genangan air sudah naik ke jalan.
Tim gabungan dari BPBD DKI dan kepolisian bersiaga dan memantau kenaikan air yang sempat menembus level waspada.
Banjir setinggi 60 cm juga merendam ruas Jalan Bintar Jati Setu Cipayung, Jakarta Timur Minggu malam.
Sejumlah mobil terpaksa menerjang banjir dengan arus deras meski beresiko mogok.
Sementara sejumlah pengendara sepeda motor yang nekat menerobos banjir mengalami mati mesin.
Hujan deras mengguyur sejak Kamis sore membuat hulu Kalisunter berstatus waspada dengan ketinggian 170 cm.
Selain merendam jalan raya dan sejumlah tempat usaha, banjir juga merendam Taman Kembang Sepatu Setu.
Tim Liputan CNN Indonesia.